Rumah kontrakan satu keluarga yang ditemukan terkapar dengan kondisi mulut berbusa.
Dan menyebabkan tiga orang meninggal dunia di Kampung Ciketing Barat, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Masih dibatasi garis polisi Minggu pagi.
Tetangga korban mengaku kaget saat mengetahui peristiwa tersebut.
Sehari sebelumnya, korban almarhumah Ai Maimunah bersama tiga orang anaknya.
Sempat datang ke rumah salah satu tetangga untuk menonton bola.
Saat itu, almarhumah sempat bercerita bahwa dirinya keracunan makanan sejak Rabu malam hingga muntaber.
Selesai bola teh aya si mamang ka dieu. Rek pamit cenah ka si emak beusi leungiteun cenah da beusi salakina ngajemput peuting cenah. Tah kitu. Pamit emang anak ucing gitu leungiteun ya cenah. Siapa yang pamit teh, Bu? Si teteh, si mamahna. Si mamahna. Heeh. Pamitna bebejana kumaha? Arek uih heula, arek nyandak parabotan ke ka dieu deui. Pamit.
Soten ka emak cenah beusi mah leungiteun gitu. Da sokna ieu situ.
Penyelidikan kasus tewasnya tiga orang dalam satu keluarga ini.
Masih terus diselidiki oleh pihak kepolisian Polsek Bantar Gebang dan Polres Metro Bekasi Kota.
Sejauh ini, polisi telah memeriksa 7 saksi.
Di antaranya Dede, mantan suami korban Ai Maimunah, ketua RT, tetangga dan pemilik kontrakan.
Polisi juga telah meneliti 14 sampel.
Baik berupa makanan dan minuman di Laboratorium Forensik Mabes Polri.
Demi mengungkap pasti penyebab kematian para korban.
Intinya kami Satreskrim Polres Metro Bekasi Kota.
Sedang melakukan penyelidikan terhadap peristiwa yang terjadi.
Apakah ini merupakan tindak pidana atau bukan tindak pidana.
Sambil menunggu hasil pemeriksaan laboratorium forensik.
Terutama setelah dilakukan.
Otopsi dan seterusnya kegiatan yang dilaksanakan oleh laboratorium forensik. Kami menunggu.
Kapolres menambahkan, saat ini belum bisa melakukan pemeriksaan kepada korban selamat.
Karena kedua korban masih dalam proses penyembuhan.
Sebelumnya, 5 orang penghuni sebuah rumah kontrakan ditemukan tergeletak lemas.
Dengan kondisi mulut berbusa Kamis siang.
Kelima orang tersebut diduga terkena racun setelah mengonsumsi makanan.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.
Naon di mamah mah da.